Setiap harinya tatanan kehidupan selalu berkembang.
Tak terkecuali dalam unit organisasi terkecil yang ada di bank sentral.
Untuk menjawab tantangan perubahan zaman, inovasi sangatlah diperlukan.
Maka menciptakan ekosistem yang mendukung lahirnya ide-ide dan kreativitas baru.
Bagi saya bukan hanya sebuah tugas.
Saya Hanan Mutiasari, analis di Departemen Regional Bank Indonesia.
Bank Indonesia terus bertransformasi.
Mulai dari sumber daya manusia, proses kerja, hingga teknologi.
Maka kami sebagai bagian dari Bank Indonesia.
Harus selalu siap beradaptasi menghadapi berbagai turbulensi.
Menjadi bagian dari transformasi Bank Indonesia adalah tanggung jawab yang penting.
Namun memberikan kontribusi nyata yang terbaik untuk perekonomian Indonesia.
Merupakan motivasi dan semangat saya setiap harinya.
Kami berkoordinasi dengan 46 kantor perwakilan dalam negeri.
Untuk memastikan operasionalisasi kebijakan Bank Indonesia.
Bisa berjalan dengan optimal di semua daerah.
Dari fakta dan permasalahan yang ada di lapangan,
Kami mengkaji dan mencari solusi.
Hingga membuahkan beragam inovasi.
Dan saya terlibat di dalam semua proses itu.
Teman-teman udah pada setuju semuanya dengan ide kita untuk inovasi kali ini?
Bentuk inovasi bisa berbagai macam.
Mulai dari yang namanya program kerja.
Sampai ke tools-tools yang memudahkan para pegawai melaksanakan pekerjaannya.
Salah satunya adalah KPDN Self-Governance.
Yang dikembangkan oleh Departemen Regional.
Untuk memudahkan dan meningkatkan efektivitas.
Dari pengawasan internal yang dilakukan di daerah.
perubahan terkadang memunculkan resistensi
Perubahan terkadang memunculkan resistensi.
Bagaimana cara kita untuk masuk ke dalam suatu lingkungan kerja yang baru.
Dan menyebarkan semangat inovasi tentu memerlukan strategi yang jitu.
Son, udah kan? Udah selesai ya, Pak? Udah, Pak.
Langkah pertama untuk bisa menyatu tentu harus mengenal secara personal setiap individu.
Dari situlah rasa percaya bisa tumbuh, hingga bisa berkembang bersama secara utuh.

Tingginya tuntutan pekerjaan dan dinamika organisasi menjadi tantangan yang harus saya taklukkan.
Untuk bisa menumbuhkan sisi terbaik dari setiap orang.
Kita semua adalah pemimpin dari perubahan.
Tanpa kita, transformasi tidak akan berjalan.
Mari bersinergi hadapi segala tantangan.
Sebagai kontribusi nyata untuk Indonesia maju dan menjadi yang terdepan.